Nah, ini ngomong-ngomong masalah berbuka puasa adalah hal yang paling dinantikan karena akhirnya tubuh kembali mendapatkan asupan makanan dan juga minuman setelah seharian tidak terisi.
Namun, ada baiknya Anda mengkonsumsi buah-buahan berikut agar perut tidak kaget saat berbuka.
Apa yang Anda cari pertama kali saat berbuka? Es atau gorengan? Namun sebaiknya Anda mengonsumsi makanan yang mudah dicerna. Tapi kalian nggak semua.
Salah satunya adalah buah. Dikutip dari hellosehat.com, ada beberapa buah yang baik dikonsumsi saat berbuka puasa.
Semangka menjadi buah yang baik dikonsumsi saat berbuka karena terkenal akan kandungan airnya yang banyak.
Semangka juga mampu mengembalikan cairan tubuh yang hilang selama berpuasa.
Tak hanya itu, semangka kaya akan antioksidan, vitamin, dan mineral.
Buah apel juga memiliki beragam manfaat.
Mengkonsumsi apel saat berbuka bisa membantu sistem pencernaan Anda perlahan-lahan menyiapkan organnya untuk menerima makanan.
Meski kandungan airnya tak sebanyak semangka, apel memiliki kandungan serat yang cukup tinggi sehingga juga berperan penting menjaga kesehatan tubuh selama puasa.
Buah anggur juga baik dikonsumsi saat berbuka puasa.
Kandungan air dan serat yang tinggi mampu mencegah sembelit saat puasa.
Anggur juga mengandung potasium yang berperan mencegah tekanan darah tinggi.
Anda juga bisa mengonsumsi kurma saat berbuka puasa.
Kurma mengandung serat yang cukup banyak serta vitamin dan mineral sehingga mampu mengembalikan energi setelah berpuasa seharian.
Kurma juga memiliki kandungan potasium dan kalium yang baik untuk mencegah darah tinggi.
Lalu buah apa yang sebaiknya tak dikonsumsi saat berbuka?

Seperti durian itu kan mengandung alkohol juga.
Takutnya kalau kita konsumsi sedangkan sebelumnya perut kita kosong, lambung kita takutnya nggak kuat, akan masalah ke lambung tersebut.
Jadi mungkin kalau mau dikonsumsi belakangan dan tidak berlebihan juga karena kalorinya juga lumayan.
Jadi.
Jangan lupa konsumsi buah buahan agar tetap sehat selama bulan puasa.